stand by di deket tukang beras murad
stand by di deket tukang daging
saya gak mau denger nama panggilannya

Standby di dekat tukang beras. Murad.
Standby di dekat tukang daging.
Satu lagi? Pipit. Saya nggak mau denger nama panggilannya.
Sapitra standby deket tukang sayur.
Standby terus di posisi masing-masing.
Sampai ada komando dari saya.
Urus dulu pelanggan kamu. Iya, Kang.
Kalau sahur jangan makan sambal banyak banyak.
Saya sudah merasakan akibatnya.
Maaf, protes sama permen kembalian dari supermarket.
Katanya sekarang suka ada copet.
Sudah 4 hari pembeli yang kecopetan banyak.
Copet yang operasi di sini sepertinya nggak sendiri, Kang.
Kenapa kamu punya pikiran begitu?
Sebelum kejadian, biasanya ada situasi yang pasti sedek.
Yang kecopetan terjebak di situasi yang pas sedak sedak itu.
Kamu lihat kejadiannya?
Ini mah cerita dari beberapa orang yang kecopetan.
kenapa belum berhasil
kenapa belum berangkat
Putri nggak datang.
Dia nggak mau ikut operasi lagi.
Tim kita nggak komplit.
Pedagang di sini semuanya khawatir.
Kalau banyak kecopetan, nanti pembeli jadi takut ke sini.
Kalau copet-copet itu muncul, saya sikat semua.
Karena tim kita nggak komplit, hari ini kita nggak operasi di pasar.
Kalian berdua silakan operasi di angkot.
Ada Kang Komar.
Baru masuk pasar.
Ngapain kamu ke sini?
Belanja bahan-bahan buat bikin kolak.
Kan sekarang saya jualan kolak.
Kamu harus tahu.
sekarang akan langsung yang ngurus pasar
Sekarang Akang langsung yang ngurus pasar.
Enggak.
Siap kalau mau ditugasin lagi.
Kamu jualan kolak aja.
Mau ke Jawa, Teh?
Memangnya perempuan kalau cantik harus sombong?
Emangnya perempuan kalau cantik harus ditanya?
Kenapa kamu gak mau nyopet lagi?
Tetap mau nyopet?
Kalau diajak nonton.
Harusnya nggak mau diajak nonton.
Bukannya nggak mau diajak nyopet.
Sepertinya saya akan kehilangan satu anak buah.
Putri itu yang mana?
Anak buah baru.
Tadi kan saya bilang Putri, bukan Putra.
Jadi sudah pasti perempuan.
Sudah matang dan siap dipetik.
Kamu lagi ngomongin perempuan atau buah buahan?
Perempuan, sudah dewasa, umurnya 22.
Wajahnya cantik dan mempesona.
Kamu jatuh cinta.
Bukan hanya jatuh.
Terus kamu ditolak?
Saya itu mau ikut gabung sama dia.
Karena dia salah seorang copet senior yang banyak pengalaman.
Biar dapat banyak pelajaran, bukan diajak nonton berduaan.
Kamu diajak nonton sama bos saeb?
Kenapa bos saeb nggak ngajak kita?
Karena kita bukan perempuan.
Emangnya yang boleh diajak nonton cuma perempuan?
Kamu tanya sama bos saeb.
Kok dia sudah bilang nolak?
Dia nggak mau saya ajak nonton.
Itu kan cuma nolak diajak nonton.
Bukan nolak perasaan kamu.
Buat tahu kalau perasaan saya itu ditolak.
Nggak perlu sampai harus mengungkapkan perasaan dulu.
Cukup dengan memberikan kode.
Dan bagaimana kode itu ditanggapi.
Saya ini sudah ahli.
Sudah pengalaman ditolak perempuan.
Kamu udah mantap buat keluar dari tim kita, terus jalan sendiri?
Kita keluar juga dari timnya bos saeb yuk.
Terus mau bikin tim sendiri?
Gabung aja sama Putri.
Kenapa nggak tetap sama bos saeb aja yang sudah lebih berpengalaman?
Kalau Putri sama kita aja jam terbangnya tinggian kita.
Tapi Putri perempuan.
Udah gitu cantik.
Nah, itu kamu tahu.
Tapi penolakan Putri terhadap perasaan saya.
Sama sekali tidak akan mempengaruhi kinerja saya sebagai copet.
Saya ini copet profesional yang tidak akan terpengaruh dengan masalah romantisme.
Saya tidak akan terpengaruh dengan perginya Putri.
Saya masih punya dua orang anak buah yang keterampilannya mulai bisa diandalkan.
Untuk ikut serta meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Saya sama Nang mau keluar juga dari timnya bos saeb.
Mau gabung sama kamu aja, boleh?
Ber, ber, ber, ber, ada bom ber.
Bos, Kang Komar sudah balik lagi ke pasar.
Sudah ditarik lagi sama Kang Mus.
Sama semua anak buahnya.
Komar nggak mungkin sendirian.
Kalau semua anak buahnya nggak ikut ditarik.
Pasti ada rotasi di terminal atau jalanan atau.
Kang Mus rekrut orang baru.
Kalau soal itu saya nggak tahu, Bos.
Kamu harus tahu biar saya juga tahu.
Pergi sekarang, cari tahu.
Kamu masih anak anak, masih SMP.
Yang rapat itu cocoknya bapak bapak sama ibu ibu.
Misalnya Pak Guru sama Bu Guru kamu.
Dapat kegiatan, Pak.
Yang ngadain sama ikut kegiatan.
Neng sama temen-temen.
Masa yang rapat Pak Guru sama Bu Guru?
Buka puasa bersama.
Bersama teman-teman sekolah.
Bapak tega Neng pergi jalan kaki?

bapak tega neng pergi jalan kaki

Si Neng minta ongkos.
Sudah ketemu lagi sama Amin?
Amin itu kan supirnya Kang Bahar.
Sekarang Amin jadi supirnya anak Kang Bahar.

Apa teh?
Ada, silakan sebelah sini.
Amin sama Imas sudah terpengaruh omongan kamu soal Dik Dik.
Mungkin Imas bakal minta putus.
Terus nggak jadi nikah sama Dik Dik.
Itu nggak penting.
Yang penting itu si Dik Dik ditendang Kang Mus.
Jangan oke-oke aja.
Ini bukannya tanah negara, Pak?
Kok Bapak bisa jualan di sini?
Ada yang bantu.
Iya, Kang Bahar almarhum.
Teteh kenal Kang Bahar?
Saya mau belajar sablon dulu.
Udah pinter belum nyablonnya?
Ini, Pak, orangnya ngelempar, Pak.
Saya memang begini, Kang.
saya mau ke rumah
Saya.
Kamu yang ini.
Apa ini teh?
Tadi Akang manggil.
Edoh.
Akang lagi puasa, lapar, haus, tambah gerah alias hareudang, konsentrasi Akang jadi berkurang.
Si Akang mah ada-ada aja.
Ceu Edo, saya manggil istri saya, kenapa yang muncul Ceu Edo?
Kerjaan saya udah beres, nyuci, nyetrika.
Ya udah, hati-hati di jalan.
Kalau ada laki-laki yang godain Ceu Edo, bilang sama saya.
Kalau ada laki-laki yang godain, justru Ceu Edo mah nggak akan bilang-bilang.
Ada koran baru.
Yang lama juga boleh.
Nggak ada juga.
Apaan kita mah gak pernah beli koran.
Akang mau baca koran?
bukan buat apa
Bukan buat dibaca.
Apa itu, Mak?
Mak, kalau udah buka, Mus boleh minta kicimpringnya.
Kenapa dikasih kipas?
aging k innych hal dah
tablespoon dihidangin can majuk
masa itu aku merpal

Baru bisa ke sini siang.
Kita kekurangan orang.
Saya udah mulai uji coba ternak lele.
Kamu perlu bantuan saya buat ngurus lele?
Cuma ngasih tahu aja, Kang.
Saya tugas di terminalnya agak siangan.
Masalahnya Bohim, Kang.
Dia pergi kursus sablon.
Itu juga nggak masalah.
Apa kita nggak perlu cari tambahan orang?
Kang Mus bilang nggak perlu kita cerita sama orang.
Kang Mus mah.
Cuma tahu beres aja.
Nggak tahu masalahnya.
Kalau menurut saya.
Justru Kang Mus bukan cuma tahu.
Kang Mus sudah 20 tahun ngurus terminal.
Bukan cuma di terminal.
Tapi juga jalanan sama pasar.
Pasar juga kacau.
Katanya sudah nggak ada orang di sana.
Sejak Kang Komar, Joni, Iwan, sama Jupri diskors.
Kang Mus tahu persis dia harus apa.
Harus ngambil keputusan apa.
Mau.
Jualan kicimpring.
Memangnya kita teh udah kekurangan uang?
Akang akan seperti Kang Bahar.
Pensiun sebelum dia pergi.
Nggak mau lagi nerima uang dari terminal.
Akang mau jualan kicimpring.
Si Neng teh kan sekarang masih sekolah.
Terus kan kita teh ngarep pisan si Neng teh kuliah.
Jangan sampai atuh si Neng teh kekurangan pendidikan.
Seperti mama sama bapaknya.
Akang jangan pensiun dulu atuh.
Tapi Akang mau bisa ngejawab.
Kerjaan Bapak apa?
Akang cuma ngejawab.
Akang bisa jawab jujur.
Bukan cuma Akang yang pensiun.
Seperti Kang Bahar.
Mudah mudahan usahanya lancar.
Biar jadi security yang bener.
Jadi petinju profesional yang hebat.
Katanya dagang sepatu.
Dia sudah mulai.
Mau uji coba usaha ternak lele.
Sudah kursus sablon.
Udah Akang suruh buka toko oleh-oleh.
Mereka semua ada rezekinya di sana.
Tinggal si Dik Dik.
Sama temennya Murad.
Yang Akang malas nyebut nama panggilannya.
Mau jadi apa?
Tadi Kang Komar ke sini.
Iya, seperti biasa.
Bukannya dia udah nggak di sini?
Setahu saya mah.
Udah gak ngurus keamanan.
Udah nggak mungut uang keamanan.
Tapi setiap hari masih ke sini belanja.
Beli ubi atau pisang?
Dengar-dengar sekarang Kang Komar jualan kolak.
Masa Kang Komar jualan kolak?
Setiap anak berhak bangga pada orang tuanya.
Si Neng juga berhak bangga sama Akang.
Memangnya Akang yakin?
Neng bakalan bangga kalau bapaknya teh tukang kicimpring.
Kamu mau apa, Jang?
Mau beli ikan asinnya Baroti buat mertua saya.
Mau apa dia?
Mau belikan nasi sama roti buat mertuanya.
Sekarang harga ikan asin jambal roti berapa?
Kamu tanya aja sendiri sama tukang ikan asin.

jangan lupa like share dan subscribe
masuk nanti ke lepas baru
jangan lupa like share dan subscribe
Kamu dari mana?
Kamu bukannya nggak suka, buat apa beli bunga?
Biar bisa ngobrol sama yang jualan bunganya.
Yang jual bunganya laki-laki?
Hmm, biasa aja.
Terus apa yang bikin kamu pengen ngobrol sama dia?
Dia salah seorang yang pernah dibantu papi.
Bisa jualan di tempatnya sekarang karena dulu pernah dibantu papi.
Maksudnya abis nganter Teh Kinanti ke mana?
mingguan setelah maju
Teh. Ya. Saya boleh izin pergi sebentar?
Mana sumbangan kamu?
Teteh ingat waktu mami masih ada.
Waktu mami sebelum sakit.
Dan sakitnya begitu lama.
Halaman rumah kita nggak segersang gini.
Ada bunga mawar.
Ada tanaman air juga di pot besar itu.
Kinanti beli bunga.
Bukan buat bikin Eka inget Mami.
Tete bukan cuma ingat Mami.
Teteh juga inget Papi.
Kita jadi ingat bulan puasa waktu kita masih anak-anak.
Nyuruh kita sahur karena kita puasa.
Papi nemenin kita sahur.
Padahal Papi nggak pernah puasa.
Biar di depan kita papi nggak makan, nggak minum.
Sebelum bulan puasa sekarang.
Sebelum papi keburu pergi.
Papi juga udah mulai sholat lagi, Teh.
Papi udah mulai mau sholat lagi.
Udah mulai mau puasa lagi.
Tapi papi keburu pergi.
Izin, Bang.
Aja.
Minum. Saya puasa.
Seharusnya saya nggak minum di depan kamu.
Kamu lama nunggunya.
Kamu kangen sama aku.
Sampai pengen meluk.
Ya udah, peluk aja.
Memangnya kamu gak puasa?
Kamu tentara juga, petinju juga. Cita-cita kamu sebenarnya yang mana? Tentara atau petinju?
Saya jadi tentara itu direkrut karena prestasi tinju. Waktu itu saya juara 3 PON.
Katanya satu-satunya perempuan tentara yang jadi petinju.
Terus katanya dalam 7 pertandingan terakhir belum pernah kalah.
Alah, gitu aja aduh.
Pantesan kamu juara terus. Bercanda aja terasa banget.
Kamu udah cerita sama Kang Mus? Kalau Dik Dik punya ambisi mau gantiin Kang Mus?
Kalau Kang Mus mundur?
Bilang kalau Kang Mus nggak mau mundur mau digusur.
Dia santai aja. Dia bilang, gak apa-apa kalau dia mampu.
Kang Mus nggak marah.
Kok gitu ya?
Di kafe dekat belokan.
Kang Mus memang hebat, dia gak takut.
Sekarang jadi kasian sama Imas.
Kenapa kamu kasihan sama Imas? Kamu kan gak kena.
Sebagai sesama perempuan, kasian. Imas mau dinikahin cuma buat jadi jalan ambisinya Dik Dik.
Menurut kamu, keluarga Kang Bahar perlu tahu nggak?
Perlu, tapi aku nggak berani ngomong. Aku belum pernah ngobrol panjang-panjang sama almarhum bapak.
Sama anak anaknya juga.
Kalau kamu berani ngomong langsung, kamu harus cari cara lain supaya keluarga Kang Bahar tahu.
Sudah ada laporan lengkap?
Mulai dari Komar.
Anak buahnya atau mantan anak buahnya, Iwan, Joni, sama Jupri mengira Kang Komar balik lagi ke pasar.
Kang Komar setiap hari ke pasar. Tapi bukan karena tugas dari Kang Mus. Dia belanja bahan-bahan buat bikin kolak.
Disuruh istrinya, Kang Komar sama istrinya jualan kolak.
Komar jualan kolak. Nama kolaknya Kolak Komar. Terus nama panggilan Komar sekarang Komar Kolak.
Sebentar ya, Bu.
Saya aja belum.
Cuman dia udah fokus ke tinju, latihan di Kodam.
Tikus pasar mau jadi petinju.
Joni udah masuk pusat pelatihan security.
Jupri jualan sepatu.
Kenapa nggak kembali jadi penari latar?
Jam berapa pulang jualan?
Ada liburnya nggak?
Saya kan bukan pegawai, bisa libur kapan aja.
Berarti seminggu sekali kita bisa latihan dance dong, bareng-bareng lagi.
Komar sudah nggak dipercaya. Semua anak buahnya juga sudah nggak percaya. Itu artinya di pasar muslihat sudah tidak berdaya.
Berarti kita bisa masuk, Bos.
Bisa, tapi Muslihat tidak akan tinggal diam. Pasar itu lumbung uang. Kita harus lumpuhkan dulu orang-orang yang masih bisa nge-backup dia.